Jenazah artis tiga zaman Nur Laila Sari dimakamkan di tempat pemakaman umum Karet Bivak Tanah Abang, Jakarta Pusat, Selasa siang.
Anak dan kerabat turut mengantarkan jenazah Laila Sari ke peristirahatan terakhirnya.
Dengan menggunakan ambulan, jenazah artis tiga zaman Nur Laila Sari tiba di TPU Karet Bivak, Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Jenazah dimakamkan di Blok AA1 Unit Islam.
Laila Sari menghembuskan nafas terakhir di kediamannya di kawasan Taman Sari, Jakarta Barat, Senin malam.
Artis multi talenta ini sempat mengeluh sakit usai pengambilan gambar sinetron.
Artis senior Laila Sari meninggal dunia di rumahnya di kawasan Tangkiwu, Jakarta Barat.
Artis tiga zaman ini meninggal setelah terjatuh di kamar mandi rumahnya pada Senin malam.

Artis yang sering disebut dengan Lady Rocker ini meninggalkan seorang anak dan tiga cucu.
Menurut anak semata wayang Laila Sari, Maya Sari, ibunya meninggal saat pulang syuting dan terjatuh di kamar mandi.
Pertama kan dia kan soal kemarin kan terakhir.
Syuting sama Sule, terus tadi sama anak buahnya Sule dia ke sana lagi.
Terus pas pulang dari sana langsung mama udah ke kamar mandi, terjatuh.
Saya nggak tahu tiba-tiba langsung itu mamanya udah nggak sadar lagi.
Bulan yang lalu atau 2 bulan yang lalu ya udah lama juga.
Ini mama katanya nanti kalau mama meninggal, ini katanya.
Kapan ini mama udah sediain, nggak nyusahin kamu, katanya kamu nggak.
Lagi katanya.
Keluarga dan kerabat berdatangan ke rumah duka untuk memberikan bela sungkawa.
Begitu juga tetangga yang tinggal di sekitar rumah almarhumah.
Kepergian Laila Sari membuat warga merasa kehilangan.
Dia orang yang baik, bergaul sama tetangga semuanya, sama warga.
Iyalah, kehilangan lah.
Emang kan dia orang apa, kayak udah paling tua artis 3 zaman terakhir ini di sini nggak ada lagi ya.
Rencananya, jenazah Laila Sari akan dikebumikan hari ini di tempat pemakaman umum Karet Bivak, Jakarta Pusat.
Sosok Laila Sari dikenal sebagai artis multitalenta.
Ia mengawali karir pada tahun 50-an.
Memiliki darah seni dari sang ibu yang merupakan penyanyi dan juga pemain sandiwara keliling.
Laila muda menjelma menjadi seorang pelantun dengan suara merdu.
Pada tahun 1955, Laila merambah ke dunia akting.
Film berjudul Dinamika menjadi langkah awal perjalanan karir Laila di dunia layar lebar.
Hingga kini sudah puluhan judul film yang ia bintangi.
Menginjak usia senja, hidup Laila dihabiskan dalam kondisi yang amat sederhana di kediamannya di Tangkiwood, Jakarta.
Meski masih bermain di beberapa sinetron, kondisi fisik Laila sudah tidak lagi bugar.
Kondisi itu memaksanya lebih sering berada di rumah.
Hingga akhirnya Laila Sari.
Menghembuskan nafas terakhir pada Senin malam di kediamannya.